Ice skating, olahraga yang satu ini sudah tidak asing lagi di Indonesia.
Beberapa pusat perbelanjaan misalnya menyediakan arena ice skating untuk dinikmati oleh para pengunjung.
Kali ini saya mencoba olahraga yang dahulu ternyata berawal dari kegiatan berburu atau menyeberangi sungai yang beku saat musim dingin.
Nah, bagi pemula, peralatan lengkap seperti sarung tangan dan pakaian hangat sangat disarankan.
Agar tidak kaget saat beradaptasi di dalam arena seluncur es.
Olahraga ini kan lain-lain karena dilakukan di atas es.
Jadi kita harus mempersiapkan diri dari segala sesuatunya, misalkan dari pakaiannya, dari mental kita juga harus siap.
Karena beda dengan di floor atau di lantai biasa.
Karena tempatnya licin, harus siapkan keseimbangan kita, mental kita, dan kostum kita untuk bisa main di ice skating.
Dan sepatunya sendiri harus siap untuk bermain.
Latihan dimulai dengan berjalan langkah demi langkah dengan posisi awal kaki membentuk huruf V.
Dilanjutkan dengan teknik kedua.
Posisi awal kaki membentuk huruf V, lalu kedua telapak kaki sedikit ditekuk ke arah dalam.
Ada pula teknik mundur, seperti yang diperagakan dua teman kecil saya ini.
Setelah beberapa kali latihan, saya mulai lancar meluncur di es.

Saat ini saya menyadari bahwa yang paling penting dari belajar ice skating adalah
Keseimbangan tubuh, kepercayaan diri, dan juga badannya mesti rileks.
Konsentrasi ya.
Iya, dan konsentrasi.
Nah, selain dari belajar ice skating ini, tentunya kita juga mesti tahu nih, apa saja manfaat.
lihat video selanjutnya
Untuk yang ingin bermain sekaligus menurunkan berat badan, ice skating merupakan pilihan yang tepat.
Menurut dokter spesialis olahraga Michael Triangto, selain baik untuk kesehatan jantung dan paru,
Berseluncur di atas es dapat membakar kalori lebih banyak daripada berolahraga di suhu normal.
Jadi dalam situasi dingin, kita tuh akan berusaha untuk mengantisipasi.
Kita harus mempertahankan suhu tubuh kita.
Di mana metabolisme tubuh kita menjadi meningkat.
Jadi kalau dikatakan pada saat berlatih ice skating kita membakar lebih banyak, saya bisa katakan itu benar.
Tapi seberapa signifikan tentunya bergantung dari jenis latihan yang dilakukan dan berapa lama di dalam sana.
Bila mana seorang pemula, ya kita anjurkan setengah jam, itu sudah cukup.
Tapi bila mana sudah terbiasa, antara 1 jam, 1,5 jam itu sudah bisa memenuhi kemampuan kita ya untuk bisa melakukan latihan di sana.
Melatih keterampilan otot dan juga keseimbangan tubuh, ice skating baik dilakukan oleh segala usia.
Selain mengisi akhir pekan, nampaknya ice skating bisa menjadi agenda baru dalam daftar olahraga Anda.
Debbie Astari, Jakarta.